Tapi nggak dijadiin tumbal kan?
Pokoknya aku mau cerai segera.
Kalau kamu cerai.
Kamu kan tidak dapat warisan dari kakek.
Kakek nggak tahu apa itu?
Aku sekarang udah punya dokumen.
Pengalihan hak dari Kris ke aku.
Aku gak perlu lagi berstatus istri.
Dan mulai besok.
Aku akan segera mengurus perceraian aku.
Kamu belum baca semua klausul.
Dalam surat wasiat kakek.
Kris belum menerima surat.
Kepemilikan atas perusahaan kakek.
Surat itu baru akan kakek berikan.
Mau apa sih?
Aku nggak mau.
kita kan udah suami istri
Tapi aku belum siap.
Jangan sekarang ya.
Aku sekarang juga lagi nggak enak badan.
Itu bekas pesta kemarin.
Tidur dulu.
Jangan-jangan dia gay lagi.
Kok lo malah ketawa sih?
Lo tuh harusnya bantuin gue mikir dong.
Gue kan pengen hamil itu biar gue tuh bisa cepet-cepet lepas dari pernikahan ini.
Mungkin suasana kemarin agak tegang.
Gimana kalau lo pakai gaun tidur yang seksi dan lo nyetel lagu cinta yang syahdu.
Pasti romantis banget deh.
Otak lo tuh ngeres banget sih.
Tapi lu pinter juga ya.
Udah.
duh siapa sih
Bisa di sini.
Muja setan ya.
Dasar bodoh ya.
Ini tuh romantis tau.
Kamu gak mau sih?
Udah tiduran cepetan. Tidur ya.
Kok tidurnya kayak gitu sih?
Ya telentang.
Tapi nggak dijadiin tumbal kan?
Lilin.
tanganku kebakan lilin
Gue yakin kali ini gue bisa menangin tender itu.
Karena semua angka yang gue ajuin untuk tender itu ada di dalam sini.
Jadi, lo harus simpan baik-baik proposal ini, jangan sampai hilang.
Tenang aja, lo kayak nggak percaya aja sama gue.
Pasti gue simpen lah.
Masalahnya tender ini penting banget untuk perusahaan gue.
Bayangin aja, keuntungannya itu bisa menutupi gaji karyawan seluruh perusahaan selama 1 tahun.
Masa udah ditawarin, dia malah kabur-kaburan. Gila kan?
Dan yang bikin gue pusing nih sekarang, kakek bilang gue harus hamil dulu baru gue dapetin warisan.
Ah.
Gak tahu harus kayak gimana.
Gue jadi pengen cepet-cepet hamil tau gak? Sama siapa aja deh.
Gue yakin nih ya, kakek pasti setujunya lo hamil sama si Chris, bukan sama cowok lain.
Mending lo tuh fokus aja sama rencana lo buat ngedeketin si Chris.
Aku sebetulnya barusan diminta papa buat nemenin main catur.
Kamu tuh alasan ya? Kemarin bilangnya kamu nemenin kakek nyiram.
Terus kemarin lagi bilang nemenin mama nyulam.
Sekarang kamu bilang kamu mau nemenin papa main catur.
Kamu tuh cuma ngindarin aku doang ya?
Terus.

Aduh.
terus kenapa dong
terus kenapa dong
Aku tuh cuma pengen hamil, itu aja.
Ya udah kalau kamu nggak bisa bikin aku hamil, aku pura-pura hamil aja lah.
Bener juga tuh.
Kenapa aku nggak pura-pura hamil aja?
Yaudah kalau gitu.
Sekarang aku mau bilang ke kakek kalau aku udah hamil.
Aku tuh mau melakukannya.
Tapi aku mau melakukannya dengan didasari cinta.
Jadi kamu sudah hamil?
aduh ya luna muak
udah gitu sekarang nih
Terus mangga muda, pisang, jambu, kolak pisang.
Apa hubungannya kolak pisang dengan ngidam?
Eh, Luna, walaupun kakek sudah tua,
Dan alat beginian zaman dulu nggak ada.
Tapi kakek nggak bodoh.
Baru nikah beberapa hari sudah langsung positif.
Kamu sudah berani mempermainkan kakek, ya?
Kamu harus dihukum.
Ini Luna cuma bercanda.
Iya, aku tuh cuma bercanda. Nggak bisa.
Aku tuh nggak serius kayak.
Beneran, ini bercanda banget.
Gak bisa, kamu juga harus dihukum.
Karena sudah bersekongkol sama Luna.
Untuk kamu berdua tinggal di hotel.
Berbulan madu di hotel.